Polda Jawa Timur telah membekukan dua rekening dan juga paspor milik Veronica Koman.
Meski demikian, penyidikan terus berlanjut untuk mengumpulkan bukti tambahan.
Dan kepolisian belum menetapkan status DPO terhadap Veronica.
Hasil penyidikan terakhir pada Jumat malam.
Tim investigasi kasus Asrama Papua di Jalan Kalasan menemukan dua rekening milik Veronica Koman.
Salah satunya merupakan rekening bank yang tercatat di luar negeri.
Untuk menghambat gerak Veronica, pihak kepolisian Polda Jatim bekerja sama dengan Kementerian Luar Negeri dan Dirjen Imigrasi.
Telah membukukan rekening dan mencabut paspor atas nama Veronica Koman Liu.
Berdasarkan data yang didapat dari Interpol, Kepolisian Polda Jawa Timur telah mendeteksi keberadaan Veronica.
Namun kepolisian masih menutup rapat nama negara tempat Veronica berdomisili saat ini.
Jika dalam satu pekan Veronica belum menyerahkan diri,
Polda Jatim akan mengeluarkan rilis daftar pencarian orang.
Saat ini Veronica diketahui tinggal bersama dengan suaminya selaku WNA.
Dan berstatus sebagai mahasiswa penerima beasiswa S2 Hukum.
Panggil siapa inisialnya? Gimana? Dua tersangka tadi yang di DPO ya, minggu depan kita akan lakukan.
Tahapan-tahapan akan sedang berproses. Ya, kita masih berusaha ya untuk melakukan pendekatan pihak keluarga karena saudara Veronica adalah warga negara Indonesia.
Kami berharap masih orang tuanya juga ada.
Kami berharap bahwa.